Salah satunya kebijakan perluasan ganjil genap.
Kebijakan ini akan diperpanjang hingga gelaran Asian Para Games 16 Oktober mendatang.
Hingga saat ini masyarakat juga masih menunggu apakah kebijakan ini akan dipermanenkan atau tidak.
Pada tanggal 1 Agustus 2018 lalu.
Pemprov DKI Jakarta resmi memberlakukan mekanisme perluasan rute dan perpanjangan waktu ganjil genap di sejumlah ruas jalan protokol ibu kota.
Selama satu bulan pemberlakuan sistem ganjil genap ini,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek mencatatkan.
Bahwa ada perubahan angka di beberapa sektor seperti kemacetan lalu lintas,
Kecepatan rata-rata kendaraan, hingga kualitas udara.
Penerapan ganjil genap memang menjadi salah satu peraturan yang memunculkan pro dan kontra.
Di masyarakat beserta dampak positif dan negatif yang dirasakan.
Jadi hampir sekitar 30-40%, Pak. Hampir 30-40%.
Jadi sejak penyerapan ganjil genap itu terjadi peningkatan angkutan umum ya kan.
Peningkatan tamu hampir 40%.
Transjakarta 40% ya? Transjakarta 40%. Paling banyak berarti ke Transjakarta. Transjakarta. Transjakarta.
Ke transportasi lain Pak, misalnya komuter.
Ke komuter meningkat sampai sekitar 20%.
Khusus bus Transjakarta, kecepatan rata-rata yang bisa digunakan menjadi 26,27 km per jam.
Dari sebelumnya sekitar 23 km per jam.
Sementara itu, untuk jumlah penumpang pun mengalami kenaikan.
Dari sekitar 2.800.000 penumpang menjadi sekitar 4 juta penumpang selama bulan Agustus.
2018. Ya, setuju sekali ganjil genap diperpanjang.
Karena supaya nggak macet.
Kalau diperlakukan lagi seperti biasa, nggak ganjil genap, macet kota Jakarta.
Kalau ganjil genap seperti ini kan lancar.
Ganjil genap karena pengaruh sekali ya.
Tiap hari kami nggak terlalu kena macet sebagainya.
Cuman saya nggak setujunya kalau weekend masih ada ganjil genap itu aja.
Saya nggak setuju diperpanjang.
Karena kalau bisa cari alternatif lain.
Dibikin beli mobilnya, dibikin DP-nya dimahalin.
Jadi biar agak susah orang.
Kurang setuju ya.
Ya jadi agak susah kalau mau pergi.
Karena kebetulan maksudnya kan.
Ganjil aja di rumah mobil.
Pro kontra memang masih muncul.
Meski belum ada kepastian terkait peraturan ganjil genap yang akan dipermanenkan dengan segala mekanismenya,
Pemprov DKI Jakarta pun sementara ini akan menambahkan waktu pemberlakuan ganjil genap yang semula hanya akan dilakukan hingga 2 September.
Kini menjadi 13 Oktober 2018 mendatang.
Seiring berakhirnya perhelatan Asian Para Games 2018.
Albi Pratama, Jakarta. Ya, nanti kita akan langsung bahas.
Perhatikan adalah bahwa kemarin itu hampir 30 triliun ya dana yang kita kucurkan untuk mempercantik Jakarta dan juga Palembang jelang Asian Games 2018. Nah, sekarang pertanyaannya adalah bagaimana.
Pemeliharaan dan juga kelanjutan dari fasilitas-fasilitas tersebut. Ya, sesuai dengan janji, pagi ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sudah bergabung bersama Good Morning dari Balai Kota Jakarta. Good morning, Assalamualaikum.
Sebelumnya kita mau mengucapkan sukses atas penyelenggaraan Asian Games.
Selamat untuk Pemprov dan juga tentunya semua tim yang terlibat dalam Asian Games di Jakarta kemarin.
Alhamdulillah, terima kasih.
Kita benar-benar bersyukur dan memang benar sekali yang terlibat di belakang layar luar biasa banyak.
Ini kerja kolosal.
Terima kasih kita kepada tim medis, baik yang dari Pemprov DKI, Kementerian Kesehatan, TNI, Polisi.
Itu semuanya berada di belakang layar.
Kemudian juga kebersihan yang memastikan tempat sana selalu bersih.
Lalu yang tidak kalah penting penjaga keamanan.
Keamanan ini lengkap dari mulai Satpol PP sampai polisi, kemudian TNI.
TNI itu udara, darat, laut, semuanya ada di belakang sana.
Dan yang tidak kalah penting,
Pengelolaan lalu lintas.
Kita merasakan sekali kemarin pengelolaan lalu lintas untuk para atlet, para ofisial itu baik sekali.
Jadi Dirlantas Polda Metro Jaya, kemudian Dinas Perhubungan.
Dan yang tidak kalah penting, di sana ada banyak sekali dinas-dinas yang terkait.
Dari mulai Bina Marga sampai sumber daya air.
Mereka semua kerja kolosal di belakang layar.
Tak nampak yang di depan panggung kemarin hanya beberapa orang.
Tapi dibalik itu semua.
Ada kerja luar biasa.
Dan tadi malam ketika saya bicara dengan Mr. Bach, Presiden OIC,
Betul sekali, bahkan dapat apresiasi ya, salah satunya dari negara Nepal nih Pak Anies. Ya.
Kalau Jakarta, cantik sekali ya.
Dan nampaknya bisa menjadi tolak ukur yang baik untuk pelaksanaan Asian Games selanjutnya.
Nah, Pak Anies, ada banyak kebijakan selain infrastruktur pastinya yang terlihat pembangunannya ya.
Kita bicara soal ganjil genap dulu nih, Pak Anies.
Jadi seperti apa keputusannya Pak Anies untuk ke depannya? Permanenkah?
Ya, jadi kondisi lalu lintas selama Asian Games kemarin itu terasa sekali berbeda.
Di mana kalau kita lihat data-datanya ya, masa tempuh itu menurun.
Kecepatan juga meningkat, ini saya lihat datanya supaya tidak salah.
Jadi kita menyaksikan.
Dan yang tidak kalah penting, kendaraan umum itu meningkat.
Jadi memang ini adalah short term effect.
Jangan dibayangkan ini long term effect.
Bahwa dalam jangka pendek terjadi perubahan-perubahan seperti yang kita lihat.
Dari data itu kita harus melakukan pelengkapan.
Karena tidak bisa memutuskan ganjil genap hanya dengan perilaku jangka pendek.
Karena ada perilaku jangka pendek, ada perilaku jangka panjang.
Ketika kebijakan ini sifatnya jangka pendek, inilah reaksi dari publik.
Reaksi dari publik adalah dengan menggunakan kendaraan umum.
Kemudian dengan mengalihkan rute, itu reaksi jangka pendek.
Reaksi jangka panjang di berbagai tempat beda-beda.
Yang sebagian terjadi adalah masyarakat yang mampu memiliki dua kendaraan.
Satu ganjil, satu genap.
Jadi bukannya mengurangi jumlah kendaraan, dalam jangka panjang di beberapa tempat terbukti justru efeknya negatif.
Sebagai kebijakan jangka panjang.
Nah, sekarang kita di Jakarta yang kita lakukan adalah kita akan perpanjang ini sampai dengan tanggal 13 Oktober.
Mengapa 13 Oktober itu kita gunakan sebagai benchmark?
Tanggal 6 Oktober sampai 13 kita akan menjadi tuan rumah ASEAN Paralympic Games.
Itu adalah Asian Games untuk para penyandang disabilitas.
Nah, antara sekarang 1 September sampai dengan 6 Oktober.
Kita teruskan kebijakan ini.
Tujuannya agar masyarakat, petugas, dan semua pihak tidak perlu berubah perilakunya.
Sama perilakunya sampai dengan pertengahan Oktober.
Jadi kita semua sudah siap ini, selama 1,5 bulan lagi kita akan jalankan seperti 2 bulan terakhir.
Kebijakannya sama tapi ada perubahan sedikit.
Satu, Sabtu Minggu dan hari libur nasional kebijakan ganjil genap tidak diterapkan.
Jadi hanya pada weekdays atau hari kerja.
Kemudian yang kedua, ada dua ruas jalan yang selama sekarang sampai dengan ASEAN Paralympic itu tidak menjadi rute lagi.
Yaitu Jalan Benyamin Sueb di sekitar Wisma Atlet dan juga di Pondok Indah Arteri.
Kenapa? Karena Pondok Indah tidak lagi digunakan untuk kegiatan golf. Nah,
Nanti di Jalan Benyamin Sueb pada saat Paralympics akan diterapkan lagi kebijakannya karena saat itu para atlet akan tinggal di Wisma Atlet.
Lalu ada satu tambahan.
Di rute-rute yang menjadi rute masuk keluarnya jalan tol, di situ tidak diterapkan ganjil genap.
Kenapa? Supaya orang keluar tol sampai dengan persimpangan pertama dia masih leluasa.
begitu juga dari persimpangan pertama
Begitu juga dari persimpangan pertama sampai dengan masuk tol tidak ada hambatan.
Artinya lalu lintas penggunaan tol itu tidak terganggu.
Tujuan dari ini semua adalah satu, bagi kami, kami akan memperbanyak data untuk bisa mengetahui perilaku masyarakat.
Tapi ini sifatnya jangka pendek.
Yang kedua, kita akan lakukan juga pengumpulan data secara aktif untuk menjajaki aspirasi dan menjajaki potensi.

Dari diskusi dengan para expert, stakeholder, memang responnya positif.
Dari masyarakat ini responnya masih mix.
Jadi kita putuskan sampai dengan tanggal 13 Oktober kebijakan ganjil genap diberlakukan dengan beberapa penyesuaian.
Oke, baik, jadi ganjil genap ini berlaku sampai 13 Oktober yang sudah pasti.
Tetapi apakah permanen atau tidak permanen kita masih belum tahu begitu ya Pak Gubernur.
Betul.
Jadi Mas Prabu, ini soal perilaku di antara kita semua.
Ketika kebijakan ini jangka pendek, maka orang akan melakukan reaksi jangka pendek pula.
Ketika kebijakan ini jangka panjang, maka orang akan melakukan reaksi secara jangka panjang pula.
Nah, di sini yang kita harus perhitungkan, jangan sampai kesimpulan kita bahwa dalam jangka pendek terjadi perubahan.
Selalu berasumsi bila jangka panjang juga begitu.
Bila jangka panjang di beberapa tempat terbukti yang meningkat justru kepemilikan mobil.
Dan ini yang kita harus hati-hati. Jakarta sudah terlalu banyak kendaraan roda 4.
Apabila ada kebijakan yang justru memunculkan lebih banyak lagi kebijakan roda 4, bisa masalah.
Karena itu mitigasi-mitigasinya harus kita siapkan bila ke sana.
Tapi bila tidak, kita cukupkan sampai di sini.
Tapi justru kalau pandangan kami.
Rencana ke depan memang.

Rencana ke depan adalah kita melakukan peremajaan atas kendaraan umum.
Kendaraan umum itu harus nyaman, terjangkau jaraknya, dan terjangkau harganya.
Serta yang ketiga adalah terintegrasi antara satu dan lainnya.
Ini yang sedang dalam proses di Jakarta. Kalau itu saya pikir semua masyarakat juga setuju ya.
Bila itu ada, maka masyarakat akan gunakan.
Kenyamanan yang paling dinantikan ya, plus juga Pak Anies soal venue ya.
Misalkan saja GBK yang nanti juga rencananya setelah Asian Games.
Dan juga Para Games akan dibuka untuk umum.
Nah, ini pemeliharaannya seperti apa nih Pemprov kesiapannya, Pak Anies?
Betul. Gini. Ya, alhamdulillah kita sangat siap sekali.
Jadi lokasi-lokasi yang ada sekarang ini semuanya world class.
Tadi malam saya sampaikan pada tamu-tamu internasional kita.
Masyarakat Jakarta, pengelola-pengelolanya inilah aset terbesar kita.
Dan aset-aset yang sekarang kelas dunia ini pemeliharaannya itu bukan sekedar dengan
Jaga kebersihannya, kerapiannya, bukan hanya begitu.
Tempat-tempat ini harus menjadi tuan rumah event-event internasional.
Karena itulah cara kita terus-menerus mengangkat tingkat pelayanan kinerja.
Dari tempat-tempat ini semua.
Jadi misalnya di velodrome, velodrome itu tempat balap sepeda.
Itu kita bangun dan insya Allah tahun 2020 kita akan menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Juga kemarin di Equestrian. Equestrian itu tempat pacuan kuda.
Kemarin dibangun dan kuda-kuda di situ yang menggunakan adalah kuda-kuda dunia.
Saya sampaikan pada mereka, ini harga equestrian tempat pembangunan itu kita mengeluarkan sekitar 471 miliar.
Tapi saat kuda yang bermain di sana, yang kemarin melakukan lomba, harganya 100 sampai 300 miliar.
Jadi dua kuda itu sama dengan seluruh stadion yang ada di situ.
Nah, para hadirin kemarin, tim kepala dokter hewannya mengatakan bahwa.
This is the best equestrian in the southern hemisphere.
Ini adalah fasilitas equestrian terbaik di belahan selatan dunia.
Jadi saya jawab, even better than Australia.
Yes, way much better than Australia.
Jadi mereka semua impress dengan fasilitas kita.
Karena itu, pengelola-pengelola cabang olahraga harus aktif di dalam menarik kegiatan-kegiatan dunia ke Jakarta.
Jadikan Jakarta, fasilitas-fasilitas ini sebagai tuan rumah.
Lihat akuatik, tempat untuk olahraga renang, itu salah satu yang terbaik di dunia.
Lapangan baseball kita kemarin mereka menyaksikan sendiri one of the best.
Dan kita akan jadi tuan rumah World Championship untuk softball tahun 21.
Dan ini semua terjadi apa? Karena mereka semua lihat ini adalah pengelola dunia.
Jadi merawatnya satu, perawatan rutin, tapi yang kedua menjadi tuan rumah event.
Dan yang ketiga, yang tidak kalah penting, tempat ini harus melahirkan atlet-atlet kelas dunia.
Jadi kita ingin di Jakarta lebih banyak lagi atlet-atlet yang muncul.
Karena kemarin saja ketika Asian Games dari Jakarta itu alhamdulillah dari 31 emas, 10 emas itu adalah atlet Jakarta.
Nah, itu Dari
24 perak, 11 perak adalah atlet Jakarta. 43 perunggu, 8 di Jakarta.
Jadi Jakarta menyumbangkan sepertiga dari kinerja kemarin.
Nah, ini yang harus kita genjot lebih jauh. Pembinaan atlet, fasilitasi, dan siapa saja harus bisa menggunakan.
Dan pemerintah harus siapkan dananya.
Oke Pak Anies, terima kasih sudah berbagi bersama kami di Good Morning.
Yang jelas masyarakat jadinya harus tahu bahwa ini terus berkelanjutan begitu ya.

Terus akan diisi dengan kegiatan-kegiatan olahraga untuk masyarakat juga.
Terima kasih, selamat kembali bekerja Bapak Gubernur Pak Anies Baswedan. Kita jaga terus.
Sama-sama. Terima kasih.